Saya takut nggak mampu menghidupi Esi.
Gak mampu menghidupi Pebri.
Saya jadi bingung.
Saya kerja ini sebenarnya untuk apa?
Apakah untuk masa depan Pebri?
Untuk kepentingan saya sendiri.
Kamu mah ngomongnya kepanjangan.
Saya pusing atuh kum.
Bayangin aja, Kum.
Emak teh lebih milih buang-buang duit bayar ojek.
Daripada Edward saya nganterin sekolah.
Bukannya seneng kamu.
Jemput Edward tidak.
Kamu kan udah kayak bos.
Bukannya enak, Kum.
Saya malah pusing.
Minum obat atuh, Ceng, biar nggak pusing.
Ini lagi si melehoy dari kemarin teh.
Jangan-jangan kamu yang salah minum obatnya, Donya.
Siapa yang bercanda tuh, Ceng?
Ini beneran kalau pusing teh minum obat.
Nggak dapat uang jajan.
Nggak dikasih pinjam motor sama Mas.
Setara kamu pasti.
Iya, Kang Dadang.
Aceh nggak mau saya suruh minum obat.
Kalian teh pada berisiknya.
Temen lagi susah bukannya dibantuin.
Siapa yang ngeledek atuh, Ceng?
Saya kan cuma nyuruh minum obat.
Iya, Ceng, Idoi bener.
Kamu tuh harusnya minum obat.
Biar otak kamu tuh isinya bukan perempuan melulu.
Aku mau payah.
Pengen jadi detektif tapi ketahuan.
Kum, kamu masih ngawasin aktivitas anak?
Kamu gak takut nanti kalau misalnya si Febri ngambek?
Anaknya harus dikasih kebebasan sedikit, Kum.
Untuk tahu apa yang ditulis dia di dalam diary-nya.
Kamu juga begitu.
Itu paling kalau ngelihat diarinya Debbie.
Ya iya, tapi ya jangan ketahuan kayak kamu.
Diam kamu, Ceng.
Ya Allah, In.
Kasian banget Pak Tatang.
Yaudah masuk yuk.
Ini teh nomornya Koswara.
Si Ucuy sudah telepon.
Biar rapat telepon lagi.
Kalau ketemu Ucuy.
Tolong sampaikan segera.
Telepon saya secepatnya.
Nanti saya sampein seperti itu.
Tapi belum ketemu.
kata pak tatangnya
Saya teh nggak tahu, Pak.
Saya suruh cepat telepon bapak.
Ya, ya, kalau gitu terima kasih.
Siapa lagi sih?
Heboh banget nyariin Ucuy.
Nggak tahu orang lagi jualan.
kalau begitu pak
Bu.
Alah.
Kalau begini teh kayaknya si Ucuy kabur.
Nggak mungkin atuh.
Cucu teh sayang pisan sama Mimin.
Tidak mungkin dia kabur kayak begini.